Aku akan memenangkan pertarungan ini.
Izinkanlah dia memenangkan pertarungan ini.
Sesungguhnya ia hanya membela dirinya dari kebatilan yang ada.
Aku akan mencari obat.
Obat yang benar-benar sangat sakti.
Mandraguna untukmu, adikku.
Apa yang terjadi dengan kampung ini?
Sampai kampung ini.
Porak-poranda seperti ini ya Allah.
Pasti telah terjadi sesuatu di sini.
Ini teh kampung teh kenapa?
Sampai pabalatak gini.
sampai balatak ini
sampai balatak ini
Dapurnya. Wae.
Sampurasun, Raden.
Rampes.
Kalian berdua selamat.
Aku tidak bisa membayangkan, Paman.
Bencana apa yang terjadi di kampung ini?
Sampai kampung ini.
Porak-poranda seperti ini.
Sebenarnya apa yang sudah terjadi di sini?
Pajajaran tertimpa musibah.
Air bah menyapu perkampungan ini.
Ini pasti kutukan Dewata.
Karena Prabu Surawisesa.
Telah berlaku sewenang-wenang.
Lalu bagaimana dengan Ayahanda Prabu?
Kami tidak tahu nih, Mas.
Kami tidak mendengar apa-apa.
Ya Allah, Raka.
Kita harus segera kembali ke Pajajaran.
Kita harus tahu keberadaan Ayahanda Prabu.
Paman, kalau begitu kami pamit.
Nyai, kamu teh gak usah begitu.
Namanya teh juga.
Kalau ngomong begitu teh maklumin wae. Alah, alah.
Kamu kan sudah berusaha.
Untuk menyembuhkan Gusti Ratu.
Tapi tidak bisa, ya sudah.
Kamu teh nggak boleh marah.
Mah ngobatin lukanya Gusti Ratu teh gampang.
Pan Nyai mah ahlina ahli.
Terus kenapa tidak bisa?
Biar Gusti Ratu teh tahu rasa.
Eh, balik ke mana?
Mending juga Nyai mah ngurusin yang korban banjir saja.
Ih, oh gitu.
Kalau darah suci.
Itu sudah aku dapatkan dan kanuraganku sudah pulih.
Jurus rongsokan seperti ini tidak akan merepotkan aku.
Tapi dia tidak memiliki tenaga dalam. Kenapa sekarang tiba-tiba tenaga dalamnya pulih lagi?
Rasanya, sejak aku disembuhkan oleh Paman Patiraga.
Aku merasa tenaga dalamku berangsur-angsur semakin bertambah.
Bahkan mengalir kuat.
Tenaga dalamku baru bisa digunakan untuk mengeluarkan jurus Suket Kalanjana.
Bagaimana kalau sekarang ku coba jurus lain?

Karena aku adalah penguasa Pajajaran.
Ini kesempatanku untuk menyerangnya.
Insya Allah, aku akan memenangkan pertarungan ini.
Ya Allah, hamba mohon.
Tolonglah putra hamba Kian Santang.
Izinkanlah dia memenangkan pertarungan ini.
Sesungguhnya ia hanya membela dirinya dari kebatilan yang ada.